Usai merilis lagu barunya berjudul Kid, label rekaman Rich Brian 88 Rising mengunggah video yang tak biasa.
Ternyata Presiden Republik Indonesia Joko Widodo telah lebih dahulu mendengarkannya sebelum dipublikasikan.
Dan informasi ini sekaligus menutup jumpa kita di CNN Indonesia News Report untuk edisi hari ini. Dan terima kasih atas perhatian Anda. Sampai jumpa. Inilah ekspresi Jokowi saat mendengarkan lagu baru Rich Brian berjudul Kids. Momen ini terjadi saat Brian Imanuel atau yang lebih dikenal dengan Rich Brian diundang ke Istana Bogor oleh Joko Widodo beberapa waktu lalu. Jokowi yang duduk berdampingan dengan Rich Brian tampak serius.
Mendengarkan lagu tersebut. Sementara Brian sendiri tampak santai sambil menyeruput minumannya. My name is Brian Cole, bars is what I'm known for. Dalam video klip barunya ini, Brian syuting di Jakarta dengan latar potret warga ibu kota dan remaja Indonesia lengkap dengan kegiatan.